Anda kembali di Kompas Pagi, saya Gita Markesri.
Saudara, pasca penetapan DPO 3 buron kasus pembunuhan Vina dan Eki,
Kepala Desa Banjarwangunan menemukan 24 nama yang sama setelah 5 hari penelusuran.
Dari penelusuran ke 46 RT di 9 RW serta 13 perumahan.
Ditemukan sekitar 24 nama yang sama dengan terduga pelaku yang buron.
Yakni 15 orang untuk nama Andi, 9 orang untuk nama Dhani.
Sedangkan untuk nama Pegi atau Perong tidak ditemukan.
Petugas kesulitan dalam mencari pelaku karena data yang diunggah minim.
Tidak disertai foto dan alamat lengkap.
Langsung kepolisian dari kepolisian bergerak dan mengecek cross check langsung atas nama yang sesuai dengan DPO itu.
Yang pertama itu Peggy itu nggak ada cross checknya di sini.
Dan Andi, ada nama Andi itu hampir 15 orang dan sudah di cross check.
Tidak ada terbukti bahwa yang sesuai dari DPO itu tidak ada terbukti.
Dan yang terakhir Dani. Dani di kami ada data 9 orang di data cross check.
Hasil cross check langsung ke lapangan dan ini hasilnya nol juga, nggak ada. Sementara tiga kuasa hukum dari 8 orang terpidana kasus pembunuhan dan rudapaksa Vina dan Eki mulai
Divonis hukuman kurungan penjara seumur hidup bukanlah pelaku pembunuhan. Para kuasa hukum.
Kalau kami yakin bukan pelakunya, silahkan dianalogikan sendiri, disimpulkan sendiri.
Dari tuntutan dan hasil visum aja sudah sangat jauh berbeda.
Korban meninggal karena tusukan di dada, di dan perut.
Tetapi dari hasil visum maupun otopsi, tidak ada luka akibat tusukan benda tajam.
Komisioner Kompolnas Albertus Wahyu dalam program Kompas Petang.
Menilai Polda Jawa Barat terkesan kaget dan tidak menyangka.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki kembali mencuat.
Menurut Albertus, polisi harus total dalam mengusut kasus yang menyisakan 3 DPO.
Mendoakan Vina dan Eki, korban pembunuhan keji geng motor.
Vina dimakamkan di Cirebon, sementara Eki dimakamkan di makam keluarga Kabupaten Majalengka, Jawa Barat. Di tempat seperti ini ya, Pak?
Selama 8 tahun saya berupaya untuk sabar dan saya mohon. 8.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki oleh geng motor.
Di Cirebon, Jawa Barat belum juga terungkap.
Pihak keluarga Vina terus berupaya mencari keadilan atas penyelesaian kasus ini.
Namun nyatanya, hingga kini, tiga buronan pelaku pembunuhan belum tertangkap.
Keluarga Vina merasakan kejanggalan selama kasus ini bergulir.
Bahkan saat proses syuting pembuatan film Vina.
Kakak Vina mengaku dua pria misterius pernah mendatangi rumahnya.
Dan meminta proses pembuatan film dihentikan.
Sebelum tayang proses syuting itu. Oh gitu. Pernah ada yang datang. Gimana?
Bilangnya kenapa dipersetujukan dibikin film.
Ini kan udah, maksudnya kasusnya udah tutup nih.
Kenapa dibikin film yang ada nanti bikin ramai lagi gitu.
Saya bilang, ini kan hak saya, saya keluarganya.
Terserah saya dong, mau setuju atau enggak, saya bilang gitu.
Pengamat kepolisian Bambang Rukminto mengatakan,
Pencabutan BAP dari tersangka lain bukan jadi penghambat penyelesaian kasus ini.
Bambang mengaku identitas tiga buronan yang telah dikantongi.
Dan keterangan saksi seharusnya dapat membuat kasus ini cepat terungkap.
Namun diduga terdapat sejumlah faktor yang membuat kasus ini mangkrak.
Seperti adanya intervensi di luar.
Ya, rata rata ada intervensi intervensi di luar kepentingan hukum.
Entah itu intervensi politik, intervensi ekonomi, dan intervensi atasan.
Hal hal seperti itu sering kali terjadi.
Makanya memang peran masyarakat dalam melakukan kontrol kepada kepolisian itu sangat penting.
Dan kepolisian kalau memang benar benar serius ingin menegakkan hukum.
Dengan profesional tentu mereka harus benar benar bekerja keras.
Dengan mengungkap kasus itu dengan lebih cepat dan tuntas.
Saat ini Bareskrim Polri telah memberikan petunjuk dan arahan ke Polda Jawa Barat.
Dalam penanganan kasus pembunuhan Vina dan Eki ini.
Demi tuntasnya kasus yang terjadi sejak 2016 lalu.
Penyidik Polda Jawa Barat masih mencari tiga buronan pembunuh Vina dan Eki.
Tim Liputan Kompas TV.